Dalam upaya mengendalikan penyebaran COVID-19,
Pemerintah Indonesia melakukan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM di Pulau Jawa dan Bali.
PPKM berlaku sejak 11 hingga 25 Januari 2021 dan melibatkan pihak keamanan dalam pengawasannya.
Selain itu, pemerintah pusat mengimbau pemerintah daerah untuk mengintensifkan kembali protokol kesehatan.
Pemerintah daerah juga harus memperkuat kemampuan testing, sistem, dan manajemen tracing.
Serta perbaikan treatment seperti meningkatkan fasilitas kesehatan dan tempat isolasi.
Ini adalah sesuai dengan amanat daripada PP 21.
Di mana mekanismenya sudah jelas, yaitu sudah ada usulan-usulan daerah dan juga kepada Menteri Kesehatan.
Serta edaran dari Menteri Dalam Negeri.
Sehingga diharapkan tanggal 11 sampai tanggal 25 Januari ini.
Mobilitas di Pulau Jawa, di kota-kota tersebut, dan juga di Bali akan dimonitor secara ketat.
Sementara itu, untuk memenuhi kebutuhan vaksinasi COVID-19,
Pemerintah sudah mengamankan 663 juta dosis vaksin.
Indonesia telah menandatangani kontrak dengan berbagai produsen vaksin dari sejumlah negara.
Kami merencanakan dalam jangka waktu 15 bulan.

Di Ratas tadi, Bapak Presiden memberikan tantangan.
Apakah bisa dipercepat sehingga bisa selesai dalam waktu 12 bulan?
Kami akan berusaha keras dan kami butuh dukungan dari seluruh teman-teman untuk melakukan hal ini.
Indonesia sudah memulai vaksinasi COVID-19 sejak 13 Januari.
Vaksinasi tahap pertama akan fokus ke tenaga kesehatan.
Kemudian dilanjutkan ke petugas publik dan lansia.
rumuh pihak tersebut menaruh kendaraan dahulu dari dar hiking pilihan mereka

bebas kesehatan dari tindakan obat dan curahnya

Mengawali.
Tahun 2021.
Ini ternyata COVID-19 masih bersama kita, bahkan jumlah kasus positifnya juga terus meningkat.
Sehingga pemerintah terpaksa memperlakukan perketatan kegiatan masyarakat kembali.
Khusus untuk Pulau Jawa dan Bali hingga hampir ya bulan Januari ini dilakukan pembatasan terhadap kegiatan masyarakat.
Tentu hal ini akan berdampak terhadap upaya kita memulihkan perekonomian nasional.
Tapi mau tidak mau tidak akan ada pemulihan ekonomi nasional tanpa memulihkan kesehatan bangsa.
Jadi ini sangat krusial.
Walaupun ada sedikit harapan ya, vaksin sudah mulai beredar di Indonesia, tentu saja kita harapkan ini akan memberikan dampak yang positif.
Paling tidak pada kepercayaan masyarakat dan juga pelonggaran kegiatan aktivitas perekonomian.
Sehingga kita bisa ya memiliki pertumbuhan yang positif.
Untuk tahun 2021 ini.
Nah, apa apa saja upaya pemerintah untuk memulihkan perekonomian kita dan juga tentu saja untuk memastikan bahwa kita bisa keluar dari krisis COVID-19 ini dengan selamat.
Saya sudah ditemani oleh Menteri Koordinator Perekonomian dan juga Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional Airlangga Hartarto.
Mbak Desi. Baik.
Dan kita terus hati-hati dalam melakukan.
kita sudah melakukan wawancara
Kita di luar supaya ada udara segar.
Kita jaga jarak ya Pak Erlangga dan juga menggunakan perlindungan face shield.
Erlangga, ini tahun awal tahun ya, yang seharusnya kita terakhir ketemu.
Kita dengan penuh harapan, tapi ternyata akhir tahun kemarin jumlah kasus juga terus meningkat di Indonesia.
Bahkan meningkatnya itu luar biasa.
Dan juga proyeksi untuk pertumbuhan tahun lalu.
Ini kan agak di bawah proyeksi pemerintah terhadap pertumbuhan tahun 2020.
Ini kira kira bagaimana melihat hal ini?
Apalagi dengan ada pengetatan di Jawa dan Bali, pasti akan membuat bubar ini.
Paling tidak proyeksi untuk kuartal pertama tahun ini.
Jadi pertama kalau kita lihat tahun 2020 itu diperkirakan antara minus 2,2 mungkin sampai dengan minus 1.
Prediksi. Dan itu trennya sudah positif.
Tetapi memasuki tahun 2021 ini kita melihat bahwa angka mereka yang terkena COVID itu meningkat.
Kemudian bahkan daily ratenya sudah 10.
Positivity ratenya juga sudah meningkat.
Dan kita melihat bahwa dengan adanya libur panjang Natal dan Tahun Baru ini memang puncaknya ini antara 2 minggu.
Jadi di minggu-minggu ini dan minggu depan.
Dan sebelum itu antara November dan Desember itu pelonjakannya sudah tinggi sekali.
Nah, oleh karena itu melihat situasi begitu, maka pemerintah menerapkan kriteria.
82%.
Itu di.
Satu parameter.
Parameter kedua, tingkat kematiannya di atas nasional.
Kemudian parameter ketiga, active rate-nya itu di atas nasional juga.
Jadi dengan 4 parameter itu kota-kota di Jawa dan Bali dievaluasi.
Nah, pemerintah melakukan pembatasan kegiatan.
Sekali lagi pembatasan.
Nah, dengan pembatasan itu diharapkan kita bisa memflatkan curve.
Curve-nya yang sudah menanjak kita coba flatkan atau bagus lagi kita turunkan.
Nah, itu kenapa kita pilih di Jawa Bali karena ini yang paling tinggi penduduknya.
Dan juga daerah merah orange-nya itu relatif banyak.
Jadi resikonya termasuk tinggi.
Oleh karena itu dipilih 2 minggu, 11 sampai 25.
Tetapi konsisten dengan pelarangan kita untuk WNA masuk.
Antara tanggal 1 sampai tanggal 14.
Dan diperpanjang dari 14 sampai tanggal 25.
Supaya ini konsisten karena ada strain baru di luar.
Nah, tentu ini ada dampaknya terhadap ekonomi.
Nah, tetapi kita melihat dalam berbagai perhitungan data ekonomi.
Memang di Q1 itu ekonomi relatif lebih.
Landai dibandingkan kuartal kedua, kuartal ketiga.

Anomalinya tahun kemarin.
Karena tahun kemarin ekonomi kita lumayan bagus, 2,5.
Jadi tetapi kalau dibandingkan dengan kuartal to kuartal, ini diperkirakan kuartal ini dan kuartal kemarin belum ada, belum ke Indonesia pandemiknya.
At least kita baru mengakuinya kan di bulan Maret.

Tidak comparable kalau dibandingkan Q1 tahun kemarin.
Tetapi kalau kita pukul rata.
Itu rata-rata di kuartal pertama itu konsumsinya relatif lebih rendah karena orang baru spending di Desember.
Anggaran pemerintah relatif baru mulai.
Kemudian investasi orang baru mempersiapkan.
Sehingga tentu dari berbagai kriteria tersebut.
Pembuatan atau pembatasan kegiatan masyarakat.
Di Q1 itu sebaiknya momentum ini digunakan semaksimal mungkin.
Sehingga kita bisa melakukan flatten.
Tetapi pertumbuhan ekonomi kan kita hitungnya sepanjang tahun.
Sehingga awal ini relatif ya oke lah.
Karena pertumbuhan ekonomi Indonesia kan puncaknya satu pada saat menjelang Lebaran.
Kedua di akhir tahun.
Selama puncak ini kita masih bisa jaga.

Daripada pandemi ini kita bisa turun.
Diturunkan.
Ini akan menjadi baik.
Jadi ini adalah the right thing to do.
Ditambah lagi kita untuk mempersiapkan untuk vaksinasi secara massal.
Iya, dan kita lihat juga ya mulai tanggal Januari
Presiden sendiri ya sudah mendapatkan vaksinasi.
Tapi sebelum ke situ, kalau kita lihat ya secara keseluruhan tahun 2020.
Ya totalnya minus ya, minus 2 tadi.
Persen pertumbuhannya.
Tapi ini pertama kali kita masuk tahun resesi dibanding tahun 98.
Tapi tahun 2021 ini saya lihat berbagai proyeksi itu semua kan positif.
Tapi kalau melihat tren ini saya agak khawatir ya Pak Erlangga.
Karena bisa saja nanti angka positifnya menembus 1 juta.
Sekarang saja case meninggalnya sudah mendekati.
25 ribu.
Ini kan bisa di extend berarti.
Pada akhir Januari ya.
Karena kita lihat juga masyarakat sudah mulai istilahnya sulit untuk dibatasi.
Atau ini kegiatannya dibatasi.
Ini bagaimana skenario itu?
Sementara vaksinnya kan pasti masih akan cukup lama.
Kalau vaksin itu kan memakan waktu arahan Bapak Presiden 1 tahun.
Untuk memvaksinasi 182 juta penduduk.
Dan ini memang exercise yang besar.
Dan kita target kuartal pertama kan masih terbatas.
Nah, oleh karena itu kami melihat bahwa apakah ini diperpanjang atau tidak tergantung pada 72 daerah tersebut.
Jadi pengelolaannya secara mikro.
Bahkan Bapak Presiden minta lebih mikro lagi.
Jadi tentu kabupaten kota sekarang levelnya.
Dengan kabupaten kota itu kita lihat.
Karena faktor keberhasilannya satu.
Itu di sektor kesehatan.
Di sektor masyarakat tentu kedisiplinan masyarakat.
Memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, dan mencuci tangan.
Kemudian di samping itu tentu ada masalah vaksinasi.
Tapi ini tentunya harus berjalan secara paralel.
Dan operasi justisi itu menjadi penting.
Karena masyarakat berdasarkan data di bulan Desember.
Itu sudah kurang berdisiplin.
Sehingga dengan demikian tingkatnya pandemi itu naik.
Nah, apakah dilanjutkan atau tidak?
Di masing-masing daerah ini kita lihat.
Curve-nya flatten atau menaik.
Kalau naik tentu ini diperpanjang.
Tapi kalau dia turun.
Ini bisa mulai ditransisikan kembali.
Sehingga ini semuanya tergantung kepada para stakeholder.
Tergantung kepada kita semua.
Iya, tergantung behavior.
Karena di mana-mana itu tergantung behavior.
Karena tren dunia, mungkin Pak Erlangga sudah melihat ya grafisnya.
Tren dunia itu Indonesia itu sekarang rate infeksinya itu paling tinggi.
Di dunia, dan ini kan cukup mengkhawatirkan.
Consumer market confidence-nya Indonesia salah satu yang tinggi.
Dan itu dengan langkah yang dilakukan pemerintah.
Indonesia adalah satu negara yang selama pandemi COVID.
Melakukan reform struktural.
Melalui Undang-Undang Cipta Kerja.
Nah, negara lain tidak berbuat apa-apa.
Dalam tanda petik.
Sementara tadi disebutkan untuk melakukan vaksinasi tentu tidak bisa serentak.
Dampaknya juga mungkin lebih dari satu tahun.
Middle class spending juga turun.
Kemudian jumlah angka unemployment ya, pengangguran meningkat.
Bisa saja lebih dari 3 juta tahun ini.
Dan juga angka poverty atau kemiskinan itu.
Nah, ini dari mana saja kira kira pertumbuhan yang diharapkan untuk tahun ini?
Jadi pertama kita harus memperbaiki tiga sektor itu.
Jadi yang satu terkait dengan sektor konsumsi.
Nah, untuk sektor konsumsi kan mesti ada confidence daripada masyarakat.
Nah, sebetulnya kalau kita lihat di bulan Desember itu confidence itu sudah mulai naik.
Jadi terlalu confident, makanya angka confident.
Kemudian terkait dengan sektor otomotif naik.
Kemudian juga pembelanjaan masyarakat naik.
Nah, tentu yang penting juga kita melihat belum kembali pulih karena dana pihak ketiga yang masuk ke bank masih meningkat.
Nah, kemudian yang berikut tentu kita mendorong terkait dengan investasi.
Karena investasi relatif di tahun 2020 ini kan.
Ada pengereman yang cukup besar.
Jadi dari target mungkin 800 triliun sudah bagus dari target yang 900.
Nah, untuk investasi ini game changernya kita sudah melakukan revisi undang-undang.
tujuh puluh delapan undang undang dengan undang undang cipta kerja
Sehingga diharapkan nanti per bulan awal bulan Februari itu seluruh PP-nya diselesaikan.
Dan ada yang dicepat.
Dipercepat duluan adalah sovereign wealth fund.
Sovereign wealth fund ini adalah tools untuk investasi dan sifatnya equity.
Sebelum ini kan kita hanya mengandalkan forex, direct investor, dan utang.
Tetapi tidak punya equity.
Nah, sekarang kita punya equity.
Equity-nya ini rata-rata diambil dari mana?
Equity-nya kita ambil dari negara invest untuk 75 triliun.
Dan nanti dari Amerika mereka komitmen.
2 billion dan dari Timur Tengah janji 4 billion.
Tetapi kita buat ada dua fund.
Nah, di thematic fund juga ada beberapa.
Nah, saat sekarang PP-nya sudah beres.
Tinggal satu mengenai kepengurusan sedang disusun.
Sudah dilaporkan ke DPR untuk dewan pengawas.
Tinggal dibentuk dewan direksi dan terkait dengan perpajakan.
Nah, kalau ini sudah ada.
Maka kita sudah bisa punya third vehicle untuk investasi.
Dan ini bisa mendorong recycle asset daripada BUMN BUMN.
Sekarang ini asetnya tidak kerja keras.
Jadi asetnya diam.
Kalau ini nanti diharapkan asetnya bekerja.
Sehingga tentu mendorong di capital market.
Dan berbeda dengan tahun 98.
Ini recovery dari segi.
Market lebih cepat.
Jadi per Januari ini.
Indeks sudah 6.400.
Kemudian rupiah sudah di level 14.
Nah, ini yang berbeda dengan krisis di 98 maupun 2008.
Jadi consumer market confidence-nya Indonesia salah satu yang tinggi.
Dan itu dengan langkah yang dilakukan pemerintah.
Indonesia adalah satu negara yang selama pandemi COVID.
Melakukan reform struktural.
Melalui Undang-Undang Cipta Kerja.
Nah, negara lain tidak berbuat apa apa.
Dalam tanda petik.
Sehingga ini sangat diapresiasi.
Nah, tentu kita juga berharap.
Bahwa nanti juga ada dari stimulan daripada APBN.
Yang juga akan men-trigger pertumbuhan ekonomi.
Dan kita tidak perlu khawatir.
Karena kuartal pertama berbagai negara.
Dan Indonesia biasanya agak pertumbuhannya relatif rendah.
Tetapi kita bisa kejar di 3 kuartal berikut.
Nah, sovereign wealth fund ini tadi sebut 2 billion dollars ya, 2 billion dari Amerika Serikat,
Dari UAE. Empat dari UAE.
Dan 750 triliun dari kita sendiri.
Nah, ini on paper yang dari asing atau betul betul sudah commit?
Karena tentu kelembagaannya sedang dibentuk.
Pengurusnya sedang disiapkan.
Jadi begitu pengurus siap.
Karena saya lihat Amerika Serikat juga kan perekonomiannya kan masih.
Kedua, Amerika Serikat ada pergantian pemerintah.
Mudah-mudahan lebih friendly ya untuk investasi.

Jadi kita nanti akan punya istilahnya income yang lebih.
Tapi sebenarnya kan bukan fundnya itu.
Tapi penggunaannya Pak Erlangga.
Tahun 2020 ada 695 triliun yang.
Yang khusus untuk anggaran pemulihan ekonomi nasional.
Dan khusus untuk bagian kesehatan yang sekitar 96 triliun itu katanya masih banyak yang tersisa. Gitu.
Ini kenapa ini?
Jadi memang ada sisa 234 triliun dari anggaran.
Itu kan besar sekali itu, sayang itu.
Memang karena perubahan-perubahan, realokasi, refocusing.
Tidak semua kementerian bisa menyesuaikan program.
Apalagi waktunya mepet.
Karena program PEN itu kan baru pertama.
Pertengahan tahun.
Sehingga tentu ini sebagian diluncurkan ke tahun depan.
Jadi kalau khusus untuk vaksin itu.
Luncuran anggarannya ada 47 triliun.
Kebutuhannya kan 73 triliun.
Sehingga dengan 47 plus yang sudah dianggarkan 18.
Itu deltanya tinggal sedikit.
Dan ini bisa dikelola.
Jadi ini adalah pembelajaran.
Pembelajaran pada saat seluruhnya dinamikanya begitu tinggi.
Itu tidak semua siap untuk itu.
dan ini diharapkan tidak terulang di tahun dua ribu dua puluh satu
2021. Iya, dan untuk tahun 2021 ini ada sekitar 400 triliun ya yang khusus untuk PEN.
Kira kira supaya tidak mengulangi lagi inilah istilahnya pengelolaan yang lambat dan lain sebagainya.

Karena ini kan kita agak lebih confident karena ini dilakukan di awal tahun.
Di awal tahun.
Januari ini.
Dan Kementerian Keuangan akan melakukan realokasi dan refocusing anggaran di awal tahun.
Dan juga.
Kemarin kan pada saat anggaran ini disiapkan di bulan November.
Asumsinya COVID ini terkendali.
Tetapi kita melihat ada spike.
Jadi tentu COVID ini masih akan ada di tahun 2021.
Sehingga tentu harus asumsinya harus di adjust kembali di tahun 2021 ini.
Jadi perbaikannya apa?
Khususnya kalau kita melihat tadi kan yang orang kehilangan pekerjaan.
Yang jatuh miskin.
Ada yang perusahaan yang perlu dibantu dan lain sebagainya.
UMKM yang memang harus jadi fokus.
Yang pertama kalau kita lihat dari segi UMKM itu relatif kemarin dananya lebih berhasil.
Yang tidak terserap adalah di sektor korporasi.
Korporasi itu terkait dengan fasilitas perpajakan.
Karena demand dunia drop, terjadi demand shock.
Maka tentu fasilitas yang diberikan untuk perpajakan tidak dipakai.
Nah, tentu ini yang diminta lagi oleh industri untuk diteruskan.
Kemudian untuk restructuring POJK 11 itu dilanjutkan juga.
Jadi tidak sampai Maret 2021 tapi sampai Maret 2022.
Nah, ini yang terus dilanjutkan.
Dan program seperti KUR itu kita lanjutkan.
Bahkan angkanya dinaikkan.
Kemarin kur yang 190 triliun itu relatif tercapai jumlahnya.
Karena ini kan sektornya betul-betul di UMKM.
Jadi yang kita dorong adalah sektor produktif.
Kemudian restructuringnya dilanjutkan.
Kemudian yang di bawah 10 juta.
Atau super mikro juga berlaku sama.
Kemudian untuk kredit di atas 500 juta sampai 10 miliar.
Jadi kita tetap menangani yang 60 juta UMKM.
Yang memperkerjakan 70 juta di sektor informal menjadi perhatian pemerintah.
Perlindungan sosial jalan terus.
BNT itu jalan dengan format cash ya.
Itu sampai kapan? Sampai akhir tahun?
Yang 300 ribu per bulan?
Kalau itu kan kita yang PKH jalan terus sampai tahun.
Kemudian yang kita dorong juga prakerja itu tetap berjalan.
Di mana 10 triliun kita lanjutkan sampai bulan Juni.
Nanti kita evaluasi sesudah bulan Juni.
Nah, kita juga siapkan tambahan 10 triliun.
Apakah kembali ke semi bansos yang 4 kali 600 ribu plus pelatihan.
Atau nanti sesudah bulan Juni kita buat menjadi program semula.
Jadi semua kita akan evaluasi di pertengahan semester ini.
Iya, jadi sekarang masih istilahnya gas sama ngerem ini masih jalan.
It's a moving target ya kita.
Kita menghadapi moving target karena virusnya sendiri dynamic.
Kemudian nanti ada dynamic program untuk vaksinasi.
Kemudian juga kita melihat konversi daripada kapasitas rumah sakit.
Baik itu rumah sakit pemerintah, rumah sakit BUMN maupun swasta.
Nah, ini kan harus dikawal juga.
Meningkatkan consumer confidence.
Karena consumer confidence ini kita kan merupakan driver ya dari pertumbuhan kita.
Apalagi yang perlu dilakukan khusus untuk kelas menengah.
Yang biasanya mereka spendingnya itu lebih ya.
Memang sekarang pergeseran spending.
Kalau sebelumnya lifestyle spending.
Sekarang kepada grocery.
Jadi terjadi shifting.
Nah, tentu untuk kembali ke sebelumnya itu membutuhkan waktu.
Kita harus bersabar, apalagi yang berkaitan dengan pariwisata dan lain sebagainya.
Kita memang perlu vaksin ini.
Dan semua orang kalau bisa memang divaksin.
Tapi kita juga harus memastikan vaksin ini juga bukan saja efektif dan aman.
Sekarang kan bisa saja ditiru, palsu dan lain sebagainya.
Ini ke depan bagaimana?
Apalagi kalau swasta sudah masuk ke dalam ranah vaksin.
Vaksin ini bukan saja di Indonesia.
Tapi di seluruh dunia kita lihat apalagi negara negara maju yang punya akses terhadap vaksin.
Ini Pak Erlangga menjadi game changer terhadap pemulihan ekonomi nasional dan global.
Atau sebenarnya kuncinya ini apa sih khusus untuk Indonesia?
pertama vaksin yang paling penting adalah akses
Yang paling penting adalah akses terhadap vaksin.
Atau ketersediaan vaksin itu sendiri.
Dan Indonesia, alhamdulillah dengan arahan Bapak Presiden kita bisa mendapatkan vaksin di awal.
Tidak semua negara memperoleh vaksin di awal.
Kita punya diplomasi vaksin ini.
Negara tetangga mereka sudah umumkan halal tetapi barangnya nggak punya.
Nah, kalau kita barangnya punya.
Sinovac yang komit sekitar 120 juta.
Itu dalam waktu 6 bulan ini kan?
Kemudian Gavi itu 54 juta.
Gavi ini yang gratis.
Jadi Gavi 54 juta dan dia bisa meningkatkan menjadi 100.
Kemudian Pfizer 50.
Artinya kita mempunyai akses terhadap berbagai jenis vaksin dari berbagai negara.
Dan harus murah atau gratis.
Tentu ini dengan harga yang relatif mirip mirip lah.
Tidak tinggi, bahkan ada yang gratis.
Nah, itu karena kita komitmen untuk memperolehnya di awal.
Nah, oleh karena itu kita menyiapkan 426 juta dos vaksin. 426.
Ini kan untuk dua kali.
Untuk dua kali dari 182 juta penduduk.
Padahal efikasi satu dengan yang lain kan berbeda.
Tetapi kita melihat satu negara dengan negara lain berbeda juga.
Karena tergantung pada clinical trial jumlah.
Yang di clinical trial berapa?
Semacam statistik semakin banyak tentu margin of errornya semakin kecil.
Nah, ini yang kita lakukan oleh pemerintah.
Dan dengan demikian minimal kita sudah siapkan untuk 182 juta penduduk.
Dan di atas itu kita mengembangkan vaksin sendiri.
vaksin merah putih ya
Ini kita harapkan di anggaran 2022 sudah mulai dia mulai bekerja.
Nah, dikembangkan dengan 7 platform.
Jadi sebetulnya dari 7 platform itu kan kita berharap tingkat keberhasilannya akan lebih tinggi.
Dan beberapa platform mengikuti platform yang sudah ada di pasar.
Nah, Pak Erlangga sendiri kan sebagai ketua komite ini ya.
Penanganan COVID-19 tentu saja termasuk vaksin.
Yang mungkin bisa membuat.
Imbauan atau bahwa kita memang perlu vaksin ini.
Dan semua orang kalau bisa memang divaksin.
Tapi kita juga harus memastikan vaksin ini juga bukan saja efektif dan aman.
Sekarang kan bisa saja ditiru, palsu dan lain sebagainya.
Ini ke depan bagaimana?
Apalagi kalau swasta sudah masuk ke dalam ranah vaksin.
Kita kembangkan sekarang seluruhnya yang dikendalikan oleh pemerintah.
Jadi seluruh import harus persetujuan Menteri Kesehatan.
Dan seluruh import, seluruh vaksin harus mendapatkan persetujuan dari Badan POM.
Jadi dengan dua itu sebetulnya semuanya dikunci.
Nah, dengan diharapkan ya kalau gratis tidak ada insentif untuk memalsu.
Nah, oleh karena itu pemerintah membuat policy bahwa ini seluruhnya gratis untuk masyarakat.
Jadi tidak ada insentif untuk memalsu.
Nah, kemudian tentu tinggal ke depan.
Tentu masyarakat kita harapkan bisa ikut.
Tetapi ada yang dieksklusi ya.
Yang dieksklusi itu anak-anak umur 18 ke bawah.
Karena belum cukup penelitian.
Tetapi beberapa jenis vaksin sedang meneliti anak anak.
Nah, tentu pada waktunya nanti bisa diumumkan.
Demikian pula tidak semuanya bisa diberikan kepada usia di atas 59.
Tetapi beberapa merek itu sudah bisa diberikan ke yang.

Demikian pula untuk resiko tinggi seperti comorbid penyakit ikutan.
Apakah itu darah tinggi, apakah itu gula, apa yang lain.
Nah, tetapi ada yang sudah melakukan penelitian.
Jadi ini semua moving target dan moving vaksin juga.
Jadi begitu penelitiannya selesai tentu diumumkan ke publik.
Dan itu bisa digunakan.
Sehingga mengurangi ikutan resiko kepada orang yang sudah divaksin.
Nah, ngomong-ngomong ini karena kesehatan merupakan sangat penting ya.
Kita tidak akan bisa ke mana mana ekonominya kalau kesehatan masih merupakan tantangan bagi kita.
Saya lihat juga pemerintah sudah inilah revamping the cabinet, termasuk punya menteri kesehatan yang baru.
Ini kan sudah bulan Januari ya.
Apa perubahan yang dirasakan khusus oleh Pak Erlangga sebagai Menko dan juga dengan perubahan ini?
Menteri-menteri yang sekarang terlibat sebelumnya sudah terlibat di dalam KPCPEN.
Jadi termasuk Menteri Kesehatan kan kemarin sebagai Ketua Satgas Ekonomi.
Jadi sebetulnya semua sudah mengikuti dari perkembangan.
Jadi istilahnya tinggal melanjutkan apa yang sudah.
Tapi kan ada strategi yang lebih dong.
Ya tentunya nanti dalam operasionalisasi.
Karena kan vaksin ini yang utama salah satunya adalah.
Nah, logistic chain ini melibatkan dari para prinsipal itu.
Seperti untuk yang minus.
Nah, tetapi pemerintah memutuskan bahwa yang logistik itu ditangani oleh vendor tersebut.
Sehingga kita terima jadi di masing-masing titik.
Hitungannya titik serah vaksin.
Iya, tapi harganya juga pasti berubah dong.
Ya tentu dengan harga-harga yang berubah ini kita sudah perhitungkan dalam perhitungan yang 73 triliun itu.
Ini apa apa saja yang berubah dari tahun lalu?
Tentunya pengadaan vaksin kan tahun kemarin belum.
Nah, sekarang pengadaan vaksinnya ada.
Kemarin masih down payment.
Jadi yang dialokasikan full belum.
Sehingga tentu digeser ke tahun ini.
Yang berikut yang kita perlu siapkan adalah fasilitas kesehatan itu sendiri.
Kemudian tenaga kesehatan.
Di mana yang didorong adalah menambah tenaga kesehatan.
Dan sebelumnya kan di Kementerian Kesehatan ada masalah sertifikasi perawat.
Nah, ini kita melihat ada potensi 10.000 perawat yang bisa dipercepat.
Nah, ini dilakukan.
Karena daripada kita sangat butuh daripada perawat untuk.
karena cukup banyak ya tenaga kesehatan
Kemudian yang berikut dokter intern. Dokter intern juga kita dorong supaya segera masuk.
sehingga dengan demikian
Sehingga dengan demikian resources yang ada dioptimalkan.
Sama beds-nya juga.
Ini apalagi kan di daerah yang kurang mungkin fasilitasnya.
Kita kan tidak semua daerah merah.
Jadi ada daerah merah, orange, hijau, dan kuning dan hijau.
Jadi tentu ini kita realokasi daripada resource.
Nah, selama ini koordinasi ini kan ada dengan Satgas Covid, tapi juga dengan ada Pemda.
Ini bagaimana Pak Erlangga yang lebih bagus?
Covid itu kan kita sampai ke daerah.
Jadi Satgas Penanganan COVID dipimpin oleh Ketua Satgas.
Nah, terus ketua Satgas di daerah adalah gubernur wali kota.
Sehingga tentu ini dengan kemarin kita melakukan di Jawa Bali dengan instruksi Mendagri.
Nah, ini sudah harmonis antara pusat dan daerah-daerah.
Dan kita sudah menggunakan data dan parameter yang sama.
Sehingga dengan data dan parameter yang sama ini memudahkan.
Karena daerah memutuskan 72 daerah.
Nah, itu daerah yang memutuskan dengan data data yang sama.
Nah, tentu dengan adanya parameter yang sama ini dan transparan ini memudahkan kita semua untuk bekerja.
Jadi semua data yang berkaitan dengan COVID dan kebutuhan ini sekarang sudah sinkron kan ya?
Tidak ada masalah.
Karena ini merupakan yang simpang siur itu.
Salah satu yang merupakan pelajaran dari tahun lalu ya Pak Erlangga.
Ini kita kan sudah melihat juga ada sektor-sektor.
Pada masa COVID ini yang memang diuntungkan.
Tapi banyak juga yang dirugikan.
Nah, ini bagaimana kita nanti kalau keluar dari krisis ini, Pak Erlangga?
Supaya kita tidak deindustrialisasi lagi.
Terlena dengan harga komoditas.
Jadi ekspor otomotif kita terutama ke Filipina dan Vietnam.
Walaupun konsekuensinya kalau ekspor manufaktur.
Kita naik, negara lain mengeluarkan safeguard.
Indonesia kan ini COVID ini secara global.
Tadi untuk memastikan bahwa kita pulih.
Itu juga kan tergantung dengan situasi global.
Sementara ini saya lihat harga komoditas juga tidak menguntungkan ya.
Sehingga ekspor kita juga istilahnya tidak begitu bagus.
Impor kita juga masih turun.
Dan global economic outlooknya juga masih menurun ya.
Ini bagaimana pengaruhnya terhadap proyeksi Indonesia ke depan?
Sebetulnya kita di tahun 2020 ini agak anomali.
Karena sampai bulan November kemarin trade kita positif mendekati 20 billion.
Dan ini sebelumnya tidak.
Tetapi kenapa itu positif?
Karena memang import capital goods kita turun.
Import capital goods kan terkait dengan selain ekspor, investasi.
Tetapi bahan baku, bahan penolong itu naik.
Tapi yang kedua.
Kenaikan komoditas itu menguntungkan Indonesia.
Karena kelapa sawit naik menjadi all time high di bulan Desember.
Demikian batu bara harganya tinggi di atas 80.
Kemudian kita bicara nikel tinggi.
Dan satu yang masih di bawah itu hanya harga BBM.
Tapi kita diuntungkan karena kita kan import BBM.
Sehingga sebetulnya dengan kenaikan komoditas.
Dan dengan kenaikan semua tentu masyarakat diuntungkan.
Terutama di Kalimantan dan juga di Sumatera.
Dan kalau kita lihat pertumbuhan sektor pertanian yang ditopang oleh kelapa sawit sepanjang tahun itu positif.
Jadi ini adalah beberapa hal yang menjadi katakanlah buffer terhadap pertumbuhan perekonomian nasional.
Dan kalau kita lihat di region ini, satu-satunya negara yang tumbuhnya sudah positif adalah China.
Dan pada saat China demandnya naik, itu akan membantu Indonesia.
Apalagi secara geopolitik antara China dan US kan belum selesai.
Dan proksinya kan Australia ada.
Dan Australia sudah, China sudah mulai mengurangi supply energi dari Australia.
Nah, tentu akan menjadi keuntungan bagi Indonesia.
Nah, oleh karena itu kita perlu mengkapitalisasi geopolitik change ini.
Dan kita berharap dengan ini investasi juga akan realisasinya meningkat.
Karena mereka yang sudah mendapatkan tax holiday itu sudah 84 perusahaan.
Dan rencana investasi lebih dari 1.300.
Nah, mereka yang sudah mendapatkan tax allowance itu sekitar 200.
Jadi kalau kita semua menjaga yang sudah mendaftar untuk investasi.
Sebesar sekitar 1.500 triliun.
Kalau di tahun ini bisa capex-nya masuk 900 sampai 1000 triliun.
Jadi kita tidak bisa terlalu mengandalkan harga komoditas juga dong Pak Erlangga. Ya.
Outlooknya itu belum ada yang membuat mereka dalam waktu dekat turun.
Dan mereka ini kan sudah lama turun.
Seperti karet itu kan sudah lebih dari 2 tahun turun.
Kemudian CPO sempat turun, tetapi dengan kebijakan pemerintah B30 dia masih naik.
Sedangkan copper and gold di dalam setiap krisis itu safe haven-nya itu di copper and gold.
Sehingga itu naik.
Dan nikel, kebetulan Indonesia menjadi the largest nickel producer.
Sehingga tentu ini, dan apalagi ada kebutuhan terhadap renewable energy untuk baterai.
Komoditas yang diminati di
Tapi kan ada keinginan untuk membuat yang memiliki added value.
Nah, ini kita kan sudah melihat juga ada sektor sektor pada masa COVID ini yang memang diuntungkan.
Tapi banyak juga yang dirugikan.
Nah, ini bagaimana kita nanti kalau keluar dari krisis ini, Pak Airlangga.
Supaya kita tidak deindustrialisasi lagi, terlena dengan harga komoditas.
Jadi ekspor otomotif kita terutama ke Filipina dan Vietnam.
Walaupun konsekuensinya kalau ekspor manufaktur kita naik, negara lain mengeluarkan safeguard.
Jadi Filipina mengeluarkan safeguard.
Kemudian ekspor kita nikel di mana mana kena safeguard.
Tapi bukannya sudah ada regional ini sekarang agreement mengenai manufacturing.
Tapi kalau regional kan untuk biaya masuk.
tetapi khusus safeguard itu
Tapi khusus safeguard kan perlindungan industri dalam negeri.
Jadi tetap ada safeguard yang diberlakukan.
Contoh yang sederhana, kopi kita ekspor bubuk kopi 3 in 1 ke Filipina juga dikenakan safeguard.
Ekspor kita yang naik untuk otomotif dikenakan safeguard, padahal negara itu nggak punya pabrikan otomotif.
Tapi ini kan melanggar semangat.
Vietnam juga kita ekspor, dia minta dipersulit maunya yang terurai kan.
Jadi masing-masing negara menjaga negara masing-masing dengan COVID, memang kecenderungannya mereka memproteksi domestic market.
Nah, kita di ASEAN negara terbesar, nah kita harus menjadi champion untuk pasar yang lebih terbuka.
Karena ini pasar 560 juta dan pasar terbesar ada di Indonesia.
Jadi tentu kita punya say yang besar terhadap negara negara.
Apalagi CPO kita kan sekarang dianggap istilahnya tidak welcome.
Nah, kita di Eropa sudah mulai bicara dan berdiplomasi bahwa kita tidak bicara CPO lagi, tapi kita bicara vegetable oil.
Karena supaya fair bahwa vegetable oil itu bukan cuma CPO, tapi ada sunflower, ada dari kedelai dan ada yang lain.
Sehingga tentu ininya sama dulu baru kita bahas.
Jadi harus memang inilah komunikasinya, diplomasinya harus.

Itu dari kalau kita lihat.
Ke depan ini kan sering disebut harus resetting ya terhadap profil industri dan ekonomi kita.
Tanpa ada COVID-19 ini kan sebenarnya kita sudah harus mengarah ke situ.
Misalnya digital, telekomunikasi yang semua berkaitan dengan internet dan inovasi ini saya lihat kan akan bisa menjadi champion.
Di masa-masa ke depan? Jadi kalau kita bicara digitalisasi ini diakselerasi dengan adanya pandemi COVID.
Dan Indonesia punya market kan sekarang sekitar 4 billion US dollar.
Dan di tahun 2025 ini akan naik menjadi 130 billion.
Sedangkan market di ASEAN bisa 150 billion.
Nah, ini akan menjadi market yang luar biasa bagi akselerasi daripada digital.
Nah, tentu ini juga didorong dengan revolusi industri 4.
Dan juga nanti dengan smart home, smart transportation dan yang lain.
Nah, yang sektor berikut tentu yang menjadi andalan adalah yang dimanufaktur adalah terkait dengan elektronik, otomotif, kemudian tekstil, clothing, footwear.
Pharmaceutical ini juga dengan adanya COVID ini naiknya.
Sangat prospektif ya.
Dan yang juga menarik adalah sektor perhiasan, jewelry.
Jadi jewelry ini juga kenaikannya.
Karena Indonesia punya handcraft yang bagus.
Dan yang menarik, jewelry bukan multinational corporation.
Dan klaster kita ada di Jawa Timur.
Jadi ini sudah berkembang klasternya di sana.
Dan dengan pandemi COVID, rupanya negara lain juga daripada nabung di bank, beli jewelry untuk sebagai tabungan.
Karena ini proksi dari emas.
Karena kalau proksi emas kan di dalam krisis harga emas tidak turun.
Pak Erlangga, mungkin yang terakhir kunci ya supaya kita tetap on the right track.
Sehingga walaupun ada nanti second wave dan lain sebagainya, Indonesia itu tetap akan keluar dengan mulus dan dengan perekonomian dan resilience yang semakin baik di depan. Satu lagi mengenai ini ekspor kita kan, ekspor kita dengan adanya ya taruhlah sekarang juga negara-negara.
Melampaui kita, Pak Erlangga. Apa-apa saja reformasi yang masih perlu dilakukan untuk menciptakan business climate yang betul-betul sesuai?
Ini kan sebelum COVID saja kan merupakan salah satu tantangan.
Jadi salah satu tentu kita bicara energy cost.
Kita sedang memperbaiki energy cost.
Kemarin energy cost masukan kepada industri kan tinggi.
Kedua, logistic cost itu juga sedang diperbaiki.
Ketiga, tantangan baru hari ini kekurangan kontainer.
Karena demand.
Kontainer ekspor itu tinggi, tetapi demand dari China juga besar sehingga mereka menyedot kontainer.
Sedangkan kita di lain pihak importnya turun.
Kalau impor turun kan berarti jumlah kontainernya berkurang.
Sehingga terjadi kenaikan harga kontainer.
Nah, balik lagi kalau harga kontainer naik, kita punya competitiveness kan menurun.
Nah, ini juga sedang ditangani oleh pemerintah.
Nah, kemudian ya berikut debirokratisasi.
Restructuring daripada perizinan.
Jadi ongkos biaya tinggi perlu diturunkan.
Kapan semua akan?
Ini semua kita sedang laksanakan dengan nanti implementasi dari Undang Undang Cipta Kerja.
Yang diharapkan nanti per awal Februari ini bisa selesai.
Kemudian kalau ini bisa terus ke daerah.
Maka realisasi investasi menjadi lebih tinggi.
Karena sekarang investasi itu dengan perizinan.
Nanti realisasinya di daerah.
Masih banyak izin-izin yang masih diurus di daerah.
Sehingga untuk mulai berusaha itu makan waktu.
Nah, pada saat makan waktu kena pandemi kan orang berpikir ulang.
Nah, apalagi rasionalisasi ini dilaksanakan.
Sehingga kalau mereka rasionalisasi kan memikir mana yang dilanjutkan, mana yang dihentikan sementara.
Karena demandnya juga menurun.
Nah, inilah yang harus PR yang harus dikerjakan oleh pemerintah.
Realistisnya kita ini kita akan U shape atau V shape.
Kalau kita lihat daripada capital market itu V shape. V shape.
Kita lihat capital market.
Kita lihat dari PMI, Purchasing Manager Index, kita juga V-shape.
Karena kita pernah turun di kuartal kedua itu di bawah 30, sekarang sudah naik ke 51,3.
Jadi konsisten semuanya V-shape.
V shape dalam waktu berapa
Tidak boleh ada secondary wave.
Karena kalau ada secondary wave atau tertiary wave.
Yang tadinya V bisa turun lagi.
Nah, itu yang kita harus jaga.
V shape dalam kurun waktu realistis?
Ya, kita tahun 2020.
Tahun itu ada masuk lapangan kerja yang menganggurkan.
Kemudian yang lulusan perguruan tinggi dan SMA, SMK itu 3 juta.
Kemudian kemarin ada tambahan daripada penganggur akibat COVID itu ada 2,9.
Kemudian yang dirumahkan 1,4.
Jadi 1,5.
Sehingga kita berharap bahwa tidak hanya dari employment daripada investasi.
Tetapi juga banyak yang menjadi entrepreneurs.
Nah, itu salah satu dari kartu prakerja.
Itu kita melakukan pelatihan untuk 5,6 juta.
Tetapi pendaftarnya 43 juta.
Sehingga tentu yang membutuhkan pelatihan dan untuk berubah profesi itu minimal ada 43 juta.
Nah, ini tantangan kita ke depan.
Iya, tantangan yang ada juga ini.
Ini tahun ini lebih kurang kan dari 5 tahun.
Tujuh kemarin kan di atas 6, sekian.
Nah, ini kita tidak boleh ngerem mendadak.
Karena situasi kan sedang landai.
Nah, tetapi tingkat suku bunga kan sedang rendah-rendahnya.
Jadi ini kesempatan untuk reprofiling dan mencari bunga murah untuk readjust perekonomian.
Nah, kalau berdasarkan undang undang.
kita akan siapkan itu di tahun dua ribu dua puluh tiga
2023 ya. Jadi Pak Erlangga nggak worried ya kalau kita defisitnya ini sesuatu yang.
Tidak, karena ini untuk kebutuhan perlindungan sosial.
Banyak program perlinsos yang membutuhkan ini.
Dan juga dengan tingkat suku bunga yang sudah rendah.
Ini adalah kesempatan bagi usaha untuk juga reprofiling dan untuk ke depan.
Dan BI saya lihat dengan stimulusnya kira-kira sampai kapan ini mau?
Ya, tentu kita melihat karena di sini masih ada.
Tentu kita berharap bahwa sharing burden antara Menteri Keuangan dan BI terus berjalan.
Karena ini kan sifatnya domestik.
Utang dalam negeri.
Utang dalam negeri ya rupiah rupiah.
Apalagi kalau yang berbunga nol itu tidak memberatkan APBN.
ini kita resesi sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan
Tapi secara fundamental berapa sehat perekonomian?
Kuat karena pertama 98 yang kena adalah nerve-nya.
Yaitu sektor keuangan.
Kemudian korporat besar semuanya kena.
Yang tidak kena adalah UMKM.
UMKM kena, korporatnya relatif lebih siap, sehat.
Perbankannya alhamdulillah masih sehat.
Dan kita punya cadangan devisa kan hampir 135 billion.
Nah, dengan demikian.
Sebetulnya buffernya itu sangat kuat.
Dan sektor keuangan relatif buku satu aman.
Apalagi dana pihak ketiganya lari ke buku satu semua.
Jadi terjadi kita sebut flight to quality. Jadi.
Nah, tentu kita berharap bahwa buku 2, buku 3, buku 4 tetap aman.
Buku satu aman.
Dan pemerintah sudah melakukan restructuring.
Sehingga kebutuhan BMPK nya juga bisa terobati.
Nah, tentu kita berharap di 2022 ini bisa lebih baik semua.
Ya, dan idealnya bukan saja lebih baik.
Tapi kita sudah melakukan itu reformasi, structural reform, adjustment dan lain sebagainya.
Kita sebagai iklim bisnis kita juga harus bagus.
Tenaga kerja kita juga harus produktif, kompetitif.
Karena kita kan harus berkompetisi dengan negara negara tetangga ya untuk investasi.
Pak Erlangga mungkin yang terakhir.
Sehingga walaupun ada nanti second wave dan lain sebagainya.
Indonesia itu tetap akan keluar dengan mulus dan dengan perekonomian dan resilience yang semakin baik di depan.
Pertama, terutama kedisiplinan masyarakat.
Karena memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan itu menjadi hal yang sangat kunci.
Yaitu lindungi diri, lindungi keluarga.
dan juga untuk masyarakat
Dan juga menjaga negara, menjaga masyarakat.
Nah, itu menjadi kunci.
Yang kedua, dengan sesudah sehat baru kita mendorong vaksinasi ini yang pemerintah lakukan.
Tapi herd immunity Indonesia berbeda.
Karena kita negara kepulauan.
Bukan negara daratan.
Sehingga tentu formulanya berbeda.
Kluster-kluster lain kan jaraknya jauh juga.
Dan juga kalau misalnya daerahnya itu green.
Tentu tidak perlu dahulu.
Ada prioritas yang kita bisa buat.
Terutama daerah merah.
Daerah pusat perekonomian.
Nah, ini perlu kita dorong dipercepat.
Dan yang berikut tentu kita mengharap bahwa kembali lagi.
Bahwa pemerintah pusat, pemerintah daerah, aparat penegak hukum.
Ini menjalankan dan menjaga kedisiplinan secara bersama.
Mempersiapkan juga para nakes kita.
Agar bisa aman dari COVID.
Jadi kalau itu semua bisa kita capai.
Insya Allah Indonesia menjadi salah satu negara.
Yang dianggap bisa keluar duluan.
Ya, baik, terima kasih.
Kita keluar duluan.
Dan menjadi semoga negara yang paling resilient.
Dan juga paling diminati ya oleh para investor.
Supaya kita.
Bisa mendapatkan pertumbuhan yang kita inginkan ya.
Kita pernah ingat ini.
Nah, kita sekarang.
Tahun ini kita melihat kan global juga. Kita.
Kita melihat tahun depan.
4,5 sampai 5,5%. Baik, Pak Airlangga, terima kasih banyak.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dengan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Jangan lupa kunci ya untuk memulihkan perekonomian Indonesia.
Tentu ada di kesehatan yang kita miliki.
Dan ini semua merupakan tanggung jawab ya.
Dari kita secara individu.
Harus disiplin ya.
Sering mencuci tangan.
Dan menjaga kesehatan.
Karena vaksin ini hanya salah satu dari tools yang kita gunakan untuk memulihkan kesehatan nasional.
Demikian sekali lagi terima kasih atas perhatian Anda.